Masyarakat Hindu Bali yang tinggal di Medan, Sumatera Utara pun memperingati Tahun Baru Saka 1900.
Sekitar 400 warga Hindu Bali melaksanakan catur brata di rumah mereka masing-masing.
Sementara warga Hindu India Tamil tetap melaksanakan ibadah di kuil-kuil yang ada di Medan.
Pura Agung Raksa Buana di Jalan Polonia Medan, Sumatera Utara.
Sepi dari aktivitas warga Hindu Bali pada hari Kamis.
Di tahun Baru Saka 1941, sekitar 150 keluarga warga Hindu Bali di Kota Medan.
Melaksanakan catur brata di rumah masing-masing.
Mereka juga melaksanakan catur berata penyepian atau empat pengendalian diri.
Yaitu amati geni atau tidak menyalakan api, amati lelanguan atau tidak melaksanakan kegiatan,
Amati lelungan atau tidak bepergian, dan amati karya atau tidak bekerja sembari berpuasa sehari penuh.
Sebaliknya, warga Hindu India Tamil di Medan, Sumatera Utara.
Tidak melaksanakan ibadah.
Brata. Mereka tetap melaksanakan ibadah seperti di Kuil Agung Sri Mariamman Kuil di Jalan Zainul Arifin.
Di kuil yang berdiri sejak tahun 1884 Masehi, warga silih berganti melaksanakan ibadah sejak pagi hari.
Meski berbeda tradisi, semua ibadah keagamaan Hindu tetap sama.
Bahkan hampir semua warga Hindu di Medan ikut ibadah melasti di Pantai Cermin Serdang Bedagai 3 Maret lalu.
Pada hari ini kebetulan hari Nyepi, Tahun Baru Saka.
Ini kan artinya kita kan berdampingan dengan umat-umat lain.
Masalahnya mayoritas atau minoritas, ya kan, kami masih umat Hindu di sini ada.
Itu seperti ini yang namanya kuil, nama rumah ibadahnya ada juga dari sebelah kami ini.
Punjabi dari India Utara, kalau kami dari India Selatan, Tamil Nadu, nanti ada dari yang Chinese, ada yang Karo dan apa, ini berbeda-beda.
Perbedaannya ya, agama Hindu ini tersebar di berbagai penjuru ya, di dunia ya, di Indonesia juga di Bali khususnya, kita mayoritas Hindu berada di Bali.
Tahun baru Nyepi ini masuknya Hindu ke Bali. Mereka merayakan Tahun Baru Saka namanya, Tahun Baru Saka. Sesuai dengan istiadat-istiadat di sana.
Mereka merayakan berbagai macam ritual, ya, seperti berata penyepian dan lain-lain sebagainya.
Sama seperti kita di sini juga, baru beberapa hari yang lalu, di tanggal 4 Maret, 4 Maret kita merayakan hari raya Hari Siwaratri, malam Siwaratri.
Malam Siwaratri juga sama, kita melakukan brata.
Brata penyepian, kita tinggal di kuil dari malam sampai keesokan paginya, lakukan ritual, lagu-lagu puja-puji kepada Dewa Siwa.
Sementara itu, warga Medan mengisi liburan dengan berbagai kegiatan.
Kamis pagi hingga siang, ratusan warga memadati taman-taman kota seperti Lapangan Merdeka, Taman Ahmad Yani, dan Taman Beringin.
Sedangkan aktivitas lalu lintas lebih sepi dari hari kerja sehingga kendaraan dapat bergerak tanpa kemacetan.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.